Balap motor atau balap mobil mungkin sudah biasa. Namun di Surabaya ada sebuah lomba unik, yakni balap drone yang digelar oleh Indonesia Drone Race Federation.
Seperti halnya balapan yang lain, balap drone juga melewati rintangan dan menggunakan remote control.
Seperti apa serunya balap drone kali ini? Berikut liputannya.
Ini dia komunitas balap drone di Surabaya bernama Indonesia Drone Race Federation.
Komunitas ini merupakan kumpulan dari para pecinta drone yang gemar mengendalikan drone untuk diadu kecepatannya sekaligus mengadu ketangkasan untuk melewati berbagai rintangan.
Komunitas balap drone ini sendiri baru berkembang 2 tahun ini di Indonesia.
Sementara di Surabaya, baru pada acara Surabaya Urban Culture Festival.
Diberikan tempat dan kesempatan untuk memperkenalkan.
Kegiatan para pecinta balap drone ini kepada masyarakat umum.
Pada komunitas ini ada dua tipe drone yang bisa digunakan, yakni tipe mini dan mikro.
Namun untuk perkenalan kepada masyarakat digunakan drone dengan ukuran mikro.
Yakni memiliki panjang dan lebar 100 mm sehingga tidak membahayakan.
Micro drone ini sendiri mampu melaju dengan kecepatan 40 km per jam dan mampu menjangkau hingga jarak 300 meter.
Microdrone ini dikenalkan menggunakan remote control dan kacamata virtual.
Sehingga pemilik sekaligus sang pilot bisa merasakan sensasi seakan jadi pilot di dalam drone.
Drone race ini sebenarnya udah berkembang setahun 2 tahun ini sih.
Cuma untuk yang di Surabaya itu baru event yang resmi itu baru sekarang.
Biasanya cuma komunitas-komunitas dulu ya, doang yang ngadain.
Tapi sekarang di Surabaya, di event Surabaya Geek Fest dan Surabaya Urban Culture Festival ini.
Kita dapat space untuk adain drone race, tapi di dalam kelas mikro.
Untuk menyalurkan hobi balap drone ini sendiri.
Biaya yang perlu dipersiapkan.
Kurang lebih 10 juta rupiah.
Khususnya untuk membeli pesawat drone, remote control, serta kacamata virtual.
Nah, Anda tertarik untuk bergabung dengan komunitas ini?
Wahyu Pratama, Surabaya.